Empat kecamatan di Solok, Sumatera Barat.
Dilanda banjir bandang, yakni
Koto Parik Gadang Diateh.
Sungai Pagu, Pauh Duo, dan
Sangir Batanghari. Salah seorang balita
Berumur 3 tahun menjadi korban.
Tewas akibat terseret arus.
Nagari Alam. Sementara dalam catatan
BPBD setempat ada 2.000 unit.
Rumah terendam air dengan
Ketinggian antara 20 cm.
Hingga 2 meter. Sebanyak
Rumah hanyut dan tertimbun longsor.
Dan satu jembatan roboh.
Banjir karena tidak mampu menampung debit sungai yang begitu besar. Nah, saat ini kita sedang berada di Kampung Taranda.
Yang memang langganan banjir setiap tahun, udah 50 tahun yang lalu sampai sekarang masih tetap.
Banjir dan ini.
Ini pun belum termasuk puncaknya.
Banjir. Seperti pakan
Ada yang jalan yang longsor.
Ada rumah yang hanyut.
Rumah setidak-tidaknya ada 6.